Sebelumnya, Partai Golkar resmi mengusung Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Untuk maju kembali sebagai calon gubernur dan wakil gubernur di Pilkada Jawa Timur 2018.
Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto berharap Khofifah dan Emil Dardak bisa melanjutkan keberhasilan pembangunan di Jatim.
Airlangga menyebut duet kepemimpinan Khofifah dan Emil telah terbukti mampu bekerja sama dengan baik dalam memajukan Jawa Timur.
Dan kami sudah komunikasi dengan Koalisi Indonesia Maju yang seluruhnya.
Jadi kalau kita lihat di Jawa Timur, Koalisi Indonesia Maju ini punya 52%.
Jadi cukup. Tapi kalau yang lain mau ikut, boleh.